Presiden Joko Widodo mengunjungi Rumah Sakit Umum Daerah Tengku Cik Ditiro, Sigli, Kabupaten Pidijaya.
Tempat para korban gempa Aceh menjalani perawatan.
Dalam kunjungannya itu, Presiden berdialog dengan seorang korban gempa.
Dan berusaha menghibur pasien yang berada di rumah sakit tersebut.
Hanya 45 menit berada di RSUD Tengku Cidi Tiro Sigli.
Presiden kemudian melanjutkan perjalanan menuju lokasi yang terkena dampak bencana.
Sebelumnya, Presiden Jokowi juga telah menjenguk korban gempa.
Yang dirawat di Rumah Sakit Zainul Abidin, Banda Aceh pada Kamis malam kemarin.
Sudah putuskan masjid langsung akan dibangun kembali langsung. Pak Jokowi atau jajaran-jajarannya paling tidak itu harus membangun mental kembali daripada kami para korban. Kemudian ya setelah itu ya kalau ada yang bangunannya rusak, kalau bisa itu ada bantuan untuk digulirkan bantuan untuk bisa kita bekerja kembali.
Berusaha kembali sebagaimana sedia kala. Paling nggak itu.
Sangat, yang utama sangat dari segi kesehatan, medis.
Lagi satu tempat kita tinggal ni, kalau boleh ada alas yang lebih bagus.
Kalau ini kan musim hujan kan, nah, itu yang utama.
Lagi dari sumsi makanan-makanan, alhamdulillah ada, tapi beras kurang, beras kurang lah.